Tim renang Indah dari kontingen Kalimantan Timur sudah melakukan pemusatan latihan di Kota Bandung.
Tim yang mendatangkan pelatih dari Malaysia ini menargetkan bisa mendapatkan medali pada perhelatan PON ke-19.
Yang akan dibuka pada tanggal 17 September 2016.
Salah satu atlet renang indah nasional peraih medali perunggu dalam SEA Games.
Sabrina Ayunda Kusuma sedang mengikuti pemusatan latihan di salah satu hotel di kota Bandung.
Sabrina bersama 5 orang rekannya satu regu mewakili kontingen Kalimantan Timur.
Kita persiapannya udah dari lama sih sebenarnya. Terus kita asalnya 3 bulan di Jogja dulu.
Baru sekarang baru nyampe Bandung dan kita punya datangin pelatih asing gitu.
Untuk bisa mendapatkan target medali dalam PON ke-19.
Tim renang Indah Kalimantan Timur ini mendatangkan pelatih khusus dari Malaysia.
Ada dua hal mendasar yang menjadi penilaian.
Pertama adalah tingkat kesulitan dan kedua adalah keindahan gerak.
Cabang olahraga ini kami dia tarian juga olahraga.
Jadi atletnya perlu tahu berenang, bergym, berlari, juga latihan fizikal yang banyak.
Kami latih sebanyak 8 hingga 9 jam satu hari.
Renang Indah merupakan perpaduan unsur renang, senam, dan tari.
Cabang ini hanya diikuti oleh wanita.
Atlet renang indah dituntut memiliki kekuatan fisik, kelenturan tubuh.
Dan kemampuan aerobik yang tinggi dalam sinkronisasi gerak.
Di hadapan juri, tim Renang Indah melakukan dua set gerakan wajib.
Yang terdiri dari gerakan teknis.
Dan gerakan bebas.